Jangan sengaja menyakiti hati teman kita ya. Jangan bikin sedih teman kita, oke?
Rena, coba kamu kasih tahu tentang contoh kindness lagi.
Ini handphone aku.
Tuh, bener kan?
Handphone aku sekarang.
Udah ganti nomor.
Jadi please, Pa, kamu jangan pikir yang aneh-aneh.
Aku gak mau lihat kamu sakit, aku mau lihat kamu sehat terus.
Aku harus cari tahu lebih dalam.
Lagi, apa benar mama hanya korban?
Atau mama sedang melindungi seseorang?
Sekarang kita akan belajar tentang kindness yang artinya kebaikan.
Siapa yang suka berbuat baik?
Saya.
Cuana, coba kamu maju dan kasih contoh tentang kindness.
Waktu mama aku sakit, aku bikinin teh manis panas buat mama aku.
menyayangi orang tua adalah hal yang sangat penting

Menyayangi orang tua adalah salah satu contoh kindness.
Coba kamu kasih contoh tentang kindness lainnya ya.
Dan gak sedih.
Lagi.
Kita harus sayang sama teman kita.
Hibur dia saat sedih.
Dan jadilah teman yang baik.
Juga dengan ucapan kata-kata yang baik.
Jangan sengaja menyakiti hati teman kita ya.
Jangan bikin sedih teman kita.
Coba kamu kasih tahu.
Tentang contoh kindness lagi.
Aku bagi-bagi makanan buat anak-anak jalanan waktu bulan puasa.
Kita harus saling berbagi ya.
Berbagi itu tidak akan membuat kita miskin.
Tapi akan membuat hati kita semakin penuh.
Dan akan lebih bahagia.
Kamu kayaknya agak banyak pikiran dari kemarin.
What's wrong?
Atau ada urusan keluarga?
Gak ada apa-apa, Bu.
Tadi lagi enak bengong aja, Bu.
Saya ngerti kalau kamu gak mau cerita.
Saya hargai pilihan kamu.
Semoga masalahnya cepat selesai ya.
Gara-gara Pak Bos nih.
Pakai nyuruh rahasiain segala.
Jadi berat banget kan hidup gue pegang rahasia.
Mana Bu Bos tahu lagi kalau gue bohong.
Gue cerita sama bu bos tanpa izin dari pak bos.
Bisa-bisa huru hara lagi dah.
Selamat pagi.
Pagi, Pak. Pagi, Pak.
ask dislike ya pake ke teko ya pak
nah sama sama kak
Katanya sudah ditemukan kerangka bayi.
Iya Pak, itu ada kain kapan sama kerangka bayinya Pak.
Itu, Pak, bekas kapan sama kerangkanya.
Pasti ini ada campur tangan Elsa dan Mama Sarah.
Beraninya mereka masih mempertahankan kebohongan soal kematian Nindi.
Kemarin ada yang datang ke sini lagi nggak?
Oh iya ada, Pak. Habis bapak dan ibu pergi, ada cewek datang ke sini.
Dia nanyain Bapak. Dengar Ibu Andin dibawa ke rumah sakit, dia langsung pergi, Pak.
Abis itu nggak ada lagi, Pak.
Iya, Pak, Mang Dadang. Dia dulu juga pekerja di sini.
Tapi karena udah lama dia sakit sakitan, jadi nggak kerja lagi di sini, Pak.
Soal penyelidikan makam ini gimana?
Iya Pak, saya udah datang ke makamnya, tapi yang ngurus makamnya Nindi udah lama nggak kerja di sana, Pak.
Mang Dadang pasti disuruh datang ke sini dan pasti dia yang menaruh kerangkanya.
Ini gimana pemindahannya, Pak?
Apa masih perlu pemindahan dilakukan? Sedangkan gue nggak tahu itu kerangka siapa.
Tapi kalau nggak dilakuin, Andin pasti bertanya-tanya.
Apa itu, Pak? Tolong kamu cari Mang Dadang, si tukang makam itu. Saya mau ketemu. Baik, Pak. Kalau kamu udah ketemu sama dia,
Kamu sudah sama dia, kabari saya. Ya Pak, siap. Catatan alamat Mang Dadang kayaknya saya.
Sayang, maafin aku ya, tadi aku mual-mual. Kamu jadi telat di ke kantornya, kesiangan. Nggak apa-apa.
Jadi suami siaga sekarang. Makasih ya, sayang. Jadi aku.
Kamu pasti ada hubungannya sama semua ini.
Dan malah ada kemungkinan kamu adalah dalangnya.
Datang-datang langsung nuduh orang seenaknya.
Gak usah pura-pura gak tahu ya, Elsa.
Kamu pasti tahu.
Kalau saya dan Andin.
Sedang memindahkan makam Nindi.
Tapi tadi pagi.
Tiba-tiba di makam itu ada kerangka.
Alpukat buat kamu.
Loh, kok nggak ada sih?
Apa di luar ya?
Elsa sama Aldebaran.
Percuma saya meminta kamu berkata jujur.
Dan mustahil itu akan terjadi.
Dengarkan saya ya.
Boleh berbuat apa pun sesuka kamu.
Dan menutupi semua kesalahan kamu.
Pasti akan membongkar dan menguliti semua kejahatan kamu.
Sampai habis satu persatu.
Dan ketika itu semua terjadi.
kamu tidak akan bisa menanggung aku
saya akan menanggungmu
saya akan menanggungmu
saya akan menanggungmu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.